Zaman sekarang kebanyakan rumah dan gedung khususnya di kota-kota besar memiliki kloset duduk ketimbang kloset jongkok di dalam toiletnya.
Meski sebenarnya banyak penelitian yang menyebut kloset jongkok lebih baik ketimbang kloset duduk.
Tapi untuk warganya sendiri, sebenarnya lebih pilih yang mana ya untuk digunakan sehari-hari?
Jongkok kayak gitu. Alasannya gimana ya? Udah.
Sih, nggak pernah yang duduk kecuali.
Misalnya ke tempat fasilitas umum atau ke mall.
aku lebih tupang yang duduk sih soalnya kan kayak lebih nyaman aja gitu terus kayak bisa nyantai nyantai
Ada yang ganjil kayak gitu aja.

Perdebatan soal klausul.
Jongkok dan duduk memang sudah terjadi sejak lama.
Yang pasti berdasarkan penelitian medis, kloset jongkok lebih disarankan ketimbang kloset duduk.
Posisi saat BAB di kloset jongkok lebih sesuai dengan anatomi tubuh dan mampu membantu memperlancar buang air besar atau BAB.
Bahkan ibu hamil pun jika memungkinkan disarankan menggunakan kloset jongkok karena dapat membantu melatih proses persalinan.
WC jongkok itu membuat anatomi tubuh.
Kita lebih baik untuk pada saat BAB.
Jadi pada saat kita berjongkok, otot-otot di daerah panggul, di daerah usus itu lebih rileks, lebih santai.
Yang kedua, itu posisi berjongkok itu membuat saluran usus besar yang menuju ke dubur itu lebih lurus.
Sementara penggunaan kloset duduk punya beberapa resiko.
Penggunaan kloset duduk bergantian dengan orang lain juga rentan menjadi sumber bakteri dan penularan penyakit karena kulit bersentuhan langsung dengan permukaan dudukan kloset.
Di antaranya diare, infeksi kulit, ataupun hepatitis.
Di sisi lain, dari perspektif Islami, BAB dengan cara jongkok juga dianjurkan.
Sebagaimana ditunjukkan dalam hadis.
Namun Ustadz dari Rumah Quran Aksyana turut mengingatkan hal tersebut bisa jadi karena pada zaman Rasulullah belum ada kloset duduk sehingga perubahan-perubahan yang terjadi saat ini merupakan bentuk penyesuaian untuk memudahkan setiap manusia.
Rasulullah tidak pernah kencing berdiri kecuali dengan duduk.
Tidak terlalu salah sebetulnya ya dengan urusan WC duduk, gak usah takut gitu ya.
Dengan cara jongkok itu dicontohkan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi.
Wasallam. Urusan medisnya saya kira ya tadi kakak sudah discuss atau meliput dengan ahli medis.
Nah, mungkin akhirnya cara jongkok itulah yang dicontohkan Rasulullah yang terbaik.
Lantas, bagaimana agar tetap aman dan sehat dalam menggunakan kloset duduk?
Pertama, bersihkan permukaan dudukan kloset dengan cairan pembersih khusus toilet.
Yang mengandung alkohol.
Selanjutnya, lapisi tempat duduk dengan pelapis seperti tisu agar kulit tidak langsung bersentuhan dengan kloset duduk.
Sudah selesai dibersihkan, tentu kita tidak disarankan untuk jongkok di toilet yang duduk.
Lantas bagaimana supaya BAB kita tetap bisa lancar meskipun di toilet yang duduk?
Nah, sekarang kita duduk dulu ya, mumpung sudah bersih.
Kemudian kita tambahkan ganjalan di bagian kaki kita.
Kaki kita bisa menekuk sebesar 35 derajat.
Jadi bagaikan sedang jongkok padahal di toilet yang duduk.
Meski kloset jongkok lebih disarankan, namun ada beberapa orang yang dianjurkan tetap menggunakan kloset duduk.
Di antaranya mereka yang memiliki kesulitan bergerak seperti mengalami gangguan pada sendi, pasca bedah maupun operasi, serta lansia dan kemungkinan lainnya.
Clarissa Aradia, Fajar Bolivia, Jakarta.